Nggak boleh, gue jadi imam.
Abang boleh, saya juga boleh.
Enak aja sembarangan lo ngomong.
Jadi imam itu ada ketentuannya, ada syarat-syaratnya. Lu tahu nggak?
Kalau gitu silakan Abang Imam.
Ya jawab dulu, ini siapa?
Lo kebangetan ya.
Gua pulang bukan disuguhin kopi malah ngajak berantem.
Lu sama aja lu sama orang kampung ini semuanya.
Gak ada lagi yang ngehargain gue.
Lu, si Marjuki, si Mamat.
Apa sih maunya lu?
Kok jadi marah sih, Bang?
Ini kan cuma nanya.
Bagaimana gua gak marah?
Selama ini gue setia sama lu.
Gua nggak pernah selingkuh.
Gue keluar rumah itu cari nafkah yang halal buat keluarga gue.
Sekarang dituduh yang enggak enggak.
Ini kan nanyanya pendek.
Enak aja lo, udah-udah.
Eh, selama ini malah mencurigain gue.
Selama ini kemauan lo gue ikutin terus.
Capek gue. Bubar aja, bubar.
Besok pagi-paginya ya.
Ade lagi ngapain?
Nanti nggak naik kelas loh.
Literally kan aku udah gak disayang.
Kata Indri barusan.
Ya terus ngapain lu nanya?
Kemarin aja Indri di rumah Oma gak ada yang nyariin.
Indrinya kan gak hilang.
Mau senyum tuh.
Siapa yang
siapa yang mau senyum
Thank you.
Apaan lo?
Nyalon ketua RW.
Ngapain gue jadi ketua RW?
Siapa aja yang jadi ketua RW-nya pasti.
Takut sama gue.
Terus gue ngapain lagi jadi RW?
Bang Muhid kenapa?
Nggak pernah ke Alfikri?
Bang Rijal jadi imam terus sekarang.
gimana yang luak biasa
Kak, gue duluan ya. Ya.
Yuk, udah mau maghrib ke masjid.
Iya, Ndri, bentar lagi, Ndri.
Tumben. Biasanya lu jam segini udah bantuin Pak Marjuki di masjid.
Dari tadi siang badan gue agak gak enak, Dri.
Demam, bersin, ada batuknya lagi.
Gejala flu dan batuk lo, bro.
Tumben sampean ke sini.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Silahkan Pak Rizal.
Nggak boleh, gue jadi imam.
Abang boleh, saya juga boleh.
Enak aja sembarangan lo ngomong.
Jadi imam itu ada ketentuannya, ada syarat-syaratnya. Lu tahu nggak?
Jemaah semuanya dengerin.
Siapa yang pantas jadi imam?
Pak Muhyidd aja.
Jemaah aja tahu siapa yang lebih pantas.
Safnya rapetin, itu yang belakang depan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngelipatnya yang rapi dong, sayang.
Anak mama tuh kalau cemberut nanti.
Duh, cantiknya hilang loh.
Jadi sebagai ketua penasehat Dewan Kehormatan Masjid.
Gua ngebekuin kepengurusan masjid yang sekarang ini.
Gua akan bentuk kepengurusan masjid yang baru.
Gua mau pilih orang-orang yang betul-betul mau ngurusin masjid.
Bukan ngurusin orang hamil.
Kita tunggu dalam aja yuk.
Males gua ketemu Pak Muhyiddin.
Ketemu calon mertua lu maksudnya.
Papa sama Camerlo maksudnya.